Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Kabupaten Natuna yang terletak di Provinsi Kepulauan Riau merupakan batas bagian paling utara Indonesia.
Pulau terluar ini menyimpan banyak sekali keindahan karena memiliki alam yang masih asri.
Kami akan mengajak Anda mengunjungi Natuna.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Kami diberi kesempatan untuk berkeliling Natuna.
Kabupaten sekaligus kepulauan yang berbatasan langsung.
Dengan Laut Cina Selatan ini menyimpan banyak potensi wisata yang mempesona.
Wilayah perairan yang terjaga membuat Natuna salah satu destinasi ekowisata yang berpotensi untuk mendunia.
Masih pagi nih, enaknya kita ke mana nih kalau di Natuna pagi-pagi gini nih?
Kayaknya kita harus ke Pulau Senua yang merupakan pulau paling terluar di Kabupaten Natuna nih, Mas.
Berarti lebih dari Natuna ada yang lebih luar lagi.
Nah, di situ kalau kamu kemarin riset-riset ada apa tuh, Karla?
Nah, katanya tuh nggak cukup nih kalau kita cuma duduk manis pinggir pantai.
Kita harus coba snorkeling atau diving jika kamu punya license-nya.
Perjalanan ke Pulau Senua memakan waktu sekitar 15 menit dari pusat kota Ranai menggunakan pompong atau perahu nelayan.
Kami menyewa pompong di dermaga dengan harga Rp500.000 untuk sekali jalan pulang pergi.
Sepanjang perjalanan.
Kami dimanjakan dengan pemandangan laut lepas, air jernih, serta birunya langit cerah.
Nama Pulau Senua memiliki arti tubuh berbadan dua.
Konon, Pulau Senua merupakan inkarnasi wanita hamil bernama Mailama.
Bentuk pulau juga sedikit menyerupai perut sedang hamil.
Pompong kami berhenti tak jauh dari Pulau Senua.
Menurut pemandu selam, pulau ini hadir sebagai destinasi.
Yang cocok untuk snorkeling dan diving.
Hari ini saya memutuskan untuk snorkeling.
Agar bisa menikmati keindahan pemandangan dunia bawah laut.
Saya barusan snorkeling di sekitar Pulau Senua.
Dan memang terumbu karangnya tuh bagus banget.
Terus airnya tuh super jernih.
Jadi nggak perlu pakai.
Kayak nggak perlu diving, snorkeling pun udah cukup bisa ngeliat ke dasar laut.
Natuna yang paling menarik itu sebenarnya nilai jual yang tidak ada di tempat lain.
Dia banyak akan BMKT.
Kita ada 24 titik barang kapal muatan tenggelam itu.
Jadi semacam rack juga gitu ya.
Jadi semacam rek.
Cuman dia lebih banyak barang-barang antik gitu.
Jadi sekarang udah di.
Dikelola oleh kementerian langsung dari KKP.
Ada beberapa spot yang memang kita lindungi.
Kita jadikan museum bawah laut.
Rencananya seperti itu.
Oh, rencananya seperti itu. Ya.
Nah, sekarang saatnya saya siap-siap menyelam.
Di kedalaman sekitar 10 meter saya sudah bertemu dengan berbagai ikan dan terumbu karang.
Pada kedalaman ini, cahaya matahari masih cukup menerangi dasar laut.
Keindahan bawah laut Natuna sungguh tidak kalah dibanding beberapa tempat wisata lainnya.
Seperti Bali dan Lombok.
Gimana, Mas Iwan, kamu diving di bawah ngeliat apa aja?
Keren banget di bawah.
Luas, terus banyak ikan-ikannya juga.
Selanjutnya kami menuju ke Teluk Buton yang merupakan salah satu objek wisata pantai di Natuna.
Perjalanan menuju Pantai Teluk Buton memakan waktu sekitar 1 jam dari pusat kota Natuna.
Sesampainya di sana,
Tebaran pohon kelapa sepanjang pesisir pantai Teluk Buton memiliki pesona keindahan yang memukau.
Hanya saja, pantai ini tak memiliki fasilitas wisata apa pun.
Jangankan penginapan, warung makan pun sulit dicari di pantai Teluk Buton.
Meski belum ada fasilitas wisata,
Hamparan pasir putih dan pemandangan matahari tenggelam dari pantai Teluk Buton adalah sesuatu yang dicari banyak orang.
Tim Liputan CNN, Natuna.